Kita beralih ke informasi seputar kesehatan.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi memastikan Indonesia telah melewati puncak kasus COVID-19 varian Omicron XBB.
Meski demikian, Menteri Kesehatan tetap mengimbau masyarakat untuk mendapatkan vaksin COVID-19.
Demi mengurangi risiko kematian.
Saat ini Indonesia diyakini telah menyentuh angka kasus COVID-19 tertinggi.
Berdasarkan data kasus positif di sejumlah provinsi besar.
Menteri Kesehatan mencontohkan varian Delta dan Omikron yang menyebabkan angka kasus meningkat sudah menurun.
Meski demikian, Menteri Kesehatan meminta masyarakat yang belum mendapatkan vaksin COVID-19 untuk segera divaksinasi.
Hal ini penting dilakukan karena tingginya angka kematian akibat COVID-19 berasal dari para pasien yang belum mendapatkan vaksin atau booster.
Karena udah penuh sama teman-temannya dia, itu turun tuh.
Naik lagi kan Omikron ya.
Omikron begitu naik, kena tuh kita tuh Februari tahun ini.
Begitu dia sampai ke 90-an, turun lagi tuh.
Masuk BA4, BA5, begitu lagi.
Nah, sekarang kan yang XBB dan BQ1.
Nah, buat informasi teman-teman.
Jadi dia sudah men-take over si BA4 dan BA.
Itu adalah ciri-ciri di mana dia mulai jenuh. Pada saat itu nanti.